Siswa sekolah dasar di Indramayu keracunan usai menyantap jajanan di lingkungan sekolah.
Mereka mengalami pusing dan mual hingga terpaksa dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sejumlah siswa Sekolah Dasar Negeri Sumur Adem, Kecamatan Sukra, Kabupaten Indramayu ini terbaring lemas di Puskesmas Sukra.
Bahkan beberapa di antaranya terpaksa harus mendapatkan cairan infus lantaran kondisinya melemah setelah mengalami pusing, mual, dan muntah-muntah.
Sedikitnya sebanyak 22 siswa ini mengalami keracunan setelah mengkonsumsi jajanan anak berupa makaroni yang dijual di sekitar sekolahan mereka.
Gimana setelah makan? Itu banyak yang makan. Teman-teman banyak.
Sementara pihak puskesmas masih belum dapat memastikan kandungan zat apa yang mengakibatkan para siswa ini mengalami keracunan.
Awalnya sih dari makanan, katanya makaroni ya, kemungkinan sih adanya bakteri atau apa. Cuman ntar kita cek dulu makanannya.
Ada berapa siswa nih? 22. 22. 22. Yang dirawat di sini ada berapa?
Yang dirawat semuanya ada
Sementara contoh makanan yang sempat dikonsumsi para siswa ini pun sudah diamankan dan akan dilakukan penyelidikan melalui uji laboratorium. Jerry Komara, Indramayu.